Ini bahasan yang menurut saya ini juga lagi patut kita bahas ya.
Patut kita bahas dan sudah menjadi gaun Google Search edisi tahun 2017 awal.
siapa nih yang pertama
Oke, karena pilihannya ya ini juga banyak yang bilang sangat oke.
Apalagi warna kulitnya senada dengan gaunnya.
Kalau menurut Barli? Aku suka banget.
Untuk warna aku suka banget ya.
Dengan pilihan warna beige dengan berbahan lace, kita bisa lihat.
Dengan detail glamornya itu dari payet atau beading gitu.
Dan ini nggak terlalu overwhelm dan nggak terlalu apa ya, memberikan kesulitan untuk dia bergerak.
Terus tatanan rambut, semua aksesoris dan itu semuanya melengkapi.
Dan dia nggak pernah salah menurut aku.
Dari angka 1 sampai 10 nilai untuk Nicole Kidman berapa?
9 ya. 9. Selanjutnya ada yang nggak kalah menarik perhatian.
Ini juga warnanya mirip-mirip, tapi kalau dari kacamatanya Barli seperti apa?
jadi mungkin serupa seperti
Seperti kayak Nicole Kidman, bedanya adalah warna beige, tapi ini warna-warna natural juga.
Ini warna salah satu yang warna mahal kita sebut ya.
Jadi bahan metalik.
Ini desainernya adalah Kaufman Franco.
Dengan trending topicnya adalah lehernya itu disangkanya menyatu dengan dressnya.
Padu padan yang pas.
Apa justru harusnya beda warna?
Saya rasa cukup ya.
Jadi orang melihat ini jadi satu kesatuan.
Jadi bukan aksesoris, tapi melengkapi dari detail atau craftmannya.

Johnson, ini ya pemeran film Fifty Shades.

Kalau banyak orang yang bilang, aduh kok nampaknya terlalu tua dengan gaya seperti ini.
Kalau Barli Asmara menilainya seperti apa?
Oke, tapi di red carpet kemarin itu banyak sekali yang mereview bahwa she looks stunning ya, gitu.
Dengan dress yang seperti ini masuk dalam best dress ya.
Tapi menurut kamu pasti ada sesuatu yang kurang ya.
Ini nggak terlalu retro.
Terlalu tahun-tahun yang.
Sesuai begitu ya dengan lekuk tubuhnya.
Dan untuk Koja Johnson juga kita bilang, kita tahu juga dia memerankan film-film yang menonjolkan keseksian dirinya.
Tapi kalau Barli sendiri menilainya apa?
Harus ada yang dikurangi, ditambah.
Yang aku nggak suka adalah bagian depan pita.
Dan shouldernya terlalu panjang sehingga memberikan kesannya apa ya, udah bajunya seperti old school gitu.
Dengan memang desainer Gucci kali ini memang eranya 70-an.
Oscar tahun ini.
Saya penasaran, Mas Barli.
Banyak sekali review yang bagus soal penampilannya Emma Stone.
Udah pertama dia stealing the moment untuk red carpet.
Yang kedua jadi pemenang ya tentunya.
Jadi menjadi pembicaraan karena filmnya juga film yang bagus sekali ya.
Dan sebelahnya Mas Barli juga kita bisa Intip. Kebetulan.
Serupa tapi tak sama dengan bajunya.
Surprisingly, pada saat Emma Stone menggunakan dress dari Givenchy dengan detail bordir di bagian tengahnya.
Jadi ini hampir look alike.
Jadi ini kebetulan dress aku juga bordir juga dengan ada unsur kotak-kotak atau garis-garisnya.
Tapi ini semua terbuat dari bordir dan memang menjadi signature Barli adalah fringe.
Nilainya berapa untuk Emma Stone yang kebetulan sama dengan karyanya Barli Asmara?
Oke, yang lain udah 9 ya kan, kita kasih 10.
thank you terima kasih banyak
Terima kasih juga.
Mas Barli sudah datang.
Barli Asmara ya datang memberikan inspirasi juga untuk Anda sekaligus informasi.